Nyawa kakak beradik ini tak bisa diselamatkan.
Saat bermain di wahana air Sukoharjo,
Kecamatan Wedari Jaksa, Pati hari Minggu petang.
Awalnya kedua bocah berusia 8 tahun dan 7 tahun tersebut.
Berenang di kolam anak didampingi pamannya.
Saat menjelang tutup, penjaga kolam melihat kedua bocah menyelam.
Namun tak kunjung naik ke permukaan.
Ia kemudian memanggil paman korban.
Lalu mengevakuasi kedua korban dan langsung membawanya ke rumah sakit.
Namun nyawa kedua korban tidak tertolong.
Pengelola wahana air hingga kini belum bisa dimintai keterangan.
Sementara aparat Polsek Wedari Jaksa masih melakukan penyelidikan terkait kasus ini.
Sementara ini yang sudah kami data.
Ada 4 saksi nanti bisa berkembang.
Karena ini masih
Inilah detik-detik upaya penyelamatan Adi Priyo Santoso.
warga Desa Tegalagung, Kabupaten Tuban, Minggu malam.
Siswa kelas 12 SMK negeri ini terluka parah akibat terjatuh.
Saat melakukan pull up pada tiang gawang.
Korban terjatuh dengan posisi kepala terbentur lantai.
Dan gawang ikut ambruk menimpa kepala korban.
Guna kepentingan penyelidikan, petugas melakukan olah TKP.
Memeriksa saksi dan visum terhadap mayat korban.
Untuk dugaan kelalaian, kita sekarang sedang memeriksa beberapa saksi.
Terkait ketentuan-ketentuan dan juga aturan.
Di mana merupakan keselamatan yang harus diterapkan.
Oleh lapangan futsal tersebut.
Korban sebelumnya sempat dibawa ke rumah sakit oleh teman-temannya.
Namun nyawa korban tidak tertolong.
Tim Liputan, CNN Indonesia.